Dia bukan orang yang bisa dipercaya sama kamu.
Persis. Saya curiga sama dia.
Kamu ngerekrutnya dari mana?
Dia datang ke sini, dia tanya-tanya siapa pegang di sini.
Mau minta izin buat ikut jadi tukang parkir.
Akhirnya dia ketemu saya.
Ngomong ke saya, karena sudah ada yang ngurus parkir.
Si Taslim, terus saya butuh orang buat di pasar.
Saya tarik dia.
Sekarang yang harus kamu awasin bukan cuma pasar, tapi juga dia.
Saya baru saja membuat perjanjian bilateral dengan petugas keamanan pasar.
Bukan petugas keamanan biasa.
Halo? Mereka dibayar.
terus mulailah kita buruk feeling
Infonya. Sama-sama.
Wah, baju Kiara bagus.

Bagus. Bagus.
wow baju kirim bagus
aku dibeliin baju sama teh kirim nih
kamu mau pakai kemana
Garut, Garut, Garut, Garut, Garut.
Cirebon, Cirebon, Cirebon.
Garut, Garut, Garut, Garut. Cirebon.
Lihat si Kemot.
Di jalur angkot?
Si Gobang kemungkinan sudah tahu.
Gimana dia bisa tahu?
Saya nggak tahu kalau si Kemot sama si Bun punya masalah.
Sampai si Kemot bayar orang buat ngeroyok si Bubun.
Mau gak mau, si Kemonnya harus ketemu dulu.
Kamu dalam bahaya.
Kamu harus menghilang.
Cari ke rumahnya.
Saya mau ngamen.
Biasa. Boleh. Belum bosen kan?
Sebenarnya udah bosen sih.
Tapi saya taunya lagu yang itu.
Ya udah gak apa-apa. Euis ge antosan.
Tadi mah ada narikin iuran.
Ya udah, makasih ya. Iya.
Ada yang bisa saya bantu?
Dapat banyak, Kang Bro.
Saya lupa barusan hitungnya udah sampai berapa.
Konsentrasi, Kang Bro.
Tadi udah konsentrasi tapi lupa gara gara ditanya Mas Bro.
Salam. Bagus nggak? Bagus. Beneran bagus? Apa cuma mau nyenengin aku aja?
Kamu gak malu gitu?
Masa cantik-cantik jualan kerudung?
Ya nggak apa-apa atuh.
Bagus kalau enggak mah.
Kak Uben mau beli?
Masa laki-laki pakai kerudung?
Bukan buat Kak Ubed, tapi buat adik atau saudara.
Eh, mau deh.
Jangan, kalau nggak mau mah.
Jangan, kalau mau tapi nggak ikhlas.
Kak Ubed mau beliin kerudung buat siapa?
Buat siapa ya?
Soal keamanan di sini.
Sudah nggak aman.
Beberapa hari yang lalu ada pembeli yang kecopetan. Tadi ada pedagang yang uangnya hilang.
Kamu punya anak buah enggak?
Punya. Itu dia.
Ada urusan sebentar.
Kenapa pergi nggak bilang?
Cuma sebentar, Bos.
Dia anak buah kamu?
Kalau dilihat dari kacamata persekuritian, saya curiga dia bukan orang yang bisa dipercaya sama kamu.
Persis, saya curiga sama dia.
Kamu ngerekrutnya dari mana?
Dia datang ke sini, dia tanya-tanya siapa pegang di sini, mau minta izin buat ikut jadi tukang parkir.
Akhirnya dia ketemu saya, ngomong ke saya.
Karena sudah ada yang ngurus parkir, si Taslim. Terus saya butuh orang buat di pasar, saya tarik dia.
Sekarang yang harus kamu awasin bukan cuma pasar, tapi juga dia.
Saya baru saja membuat perjanjian bilateral dengan petugas keamanan pasar.
Bukan petugas keamanan biasa, tapi petugas keamanan yang kurang ajar.
Petugas keamanan yang tidak loyal pada pimpinannya.
Petugas keamanan yang meminta bantuan kita untuk mengacaukan keamanan di tempat di mana seharusnya dia justru menjaga keamanan.
Kamu bingung juga?
Bagus. Itu artinya kalian kompak. Yang satu bingung, yang lain juga ikut bingung.
Saya butuh bantuan teman-teman lama.
Kalau saya mah maaf, udah terikat kerja.
Kalau Jupri sama Ujang?
Jupri punya usaha, usaha sendiri, jualan sepatu. Tapi nggak terlalu rame.
Ujang ikut Jupri. Statusnya bantu-bantu, nggak terlalu terikat.
Besok kalian operasi di pasar.

Ujang sekarang ikut Kang Mus.
Bantuin usaha kicimpring.
Oke kalau gitu.
Pasar sebetulnya tempat yang sangat potensial.
Banyak ibu-ibu atau pembantu rumah tangga yang hendak belanja membawa banyak uang di dalam dompetnya.
Tapi masalahnya, di pasar juga ada orang-orang yang menjaga keamanan.
Tapi besok, dengan tujuan yang entah apa, petugas keamanan yang kurang ajar justru akan memberi kesempatan pada kita.
Untuk mencopet sebebas-bebasnya.
Setahu saya dia kesibukannya cuma tinju.
Saya butuh bantuan orang buat di pasar.
Kamu bisa aktif lagi nggak?
saya sekarang selain si bebasnya
Sekarang selain sibuk latihan tinju,
Kata Kang Mus, merek itu harus didaftar dulu.
Aduh, apa namanya ya, Esi lupa.
Tapi kalau Mus nggak lupa kan?
Di bukunya ada.
Kalau lupa tinggal baca.
Ya udah, cepet daftarnya.
Kang Mus masih bingung sama merek atau cap yang ada di kicimpring.
Mereknya kan kicimpring Kang Emus.
Buat capnya pasang aja foto Kang Mus.
Pinter juga kamu, Ici.
Saya Edoh, Mak.
Besok kalian langsung ke pasar.
Yang sudah pensiun mungkin memang sudah seharusnya nggak balik lagi ke sini.
Tukang parkir. Tarik ke dalam.
Pan mereknya aja Kicimpring Kang Mus.
Masa capnya mau pakai foto Ceu Edo?
Bajunya pakai yang mana?
Terus dipotonya di mana?
Gayanya mah diem aja, nggak usah banyak gaya.
Yang dipoto cuma mukanya aja.
Kan bisa aja akang dibikin kelihatan serius.
Fotonya di mana?
Di Tangkuban Perahu aja.
Di sana pemandangannya bagus.
Akang yang mau dipoto cuma mukanya aja.
Nggak perlu pemandangan.
Kalau cuma foto muka mah di depan rumah aja.
Sampai jumpa lagi.

Sampai jumpa.